Video viral berdurasi 16 detik ini memperlihatkan kelakuan tidak terpuji seorang ASN berpakaian.
Dinas yang sengaja menendang sepeda motor yang dikendarai oleh seorang perempuan hingga terjatuh.
Di tengah jalan. Peristiwa ini terjadi di Jalan Bhayangkara, Sinjai Utara, Sulawesi Selatan pada
Selasa 13 September lalu. Peristiwa itu terjadi ketika lalu lintas di jalan tersebut macet.
Akibat mobil ASN yang diparkir di tengah jalan. Sementara itu, tampak sepeda motor berwarna biru.
Yang dikendarai oleh seorang perempuan terjatuh yang diduga akibat bersenggolan dengan mobil.
Berwarna hitam. Namun saat pengemudi kembali berkendara, seorang ASN menendang motornya hingga
Korban kaget dan kembali terjatuh bersama motornya. Setelah video ini menjadi viral, ASN tersebut
Dijemput oleh petugas kepolisian Selasa malam. Hingga Rabu 14 September, pria yang diketahui ASN.
Dispora Sinjai berinisial ASB.
Itu masih menjalani pemeriksaan atas kasus dugaan tindak penganiayaan. Tetap akan ditangani.
Apabila ada laporan, ada pengaduan dari masyarakat dengan adanya kekerasan atau penganiayaan.
Dilakukan oleh ASN itu tetap akan ditindaklanjuti oleh Polres ya, karena itu yang di lokus deliktinya di Sinjai.
Pihak kepolisian kini menunggu laporan dari pihak korban dan.
Berjanji akan memproses kasus ini dengan tuntas sesuai.

Seorang anggota Polda Sumatera Selatan yang memukul polisi militer di Jalan Jenderal Sudirman, Kemuning, Palembang.
Terekam CCTV pada Selasa pagi.
Anggota kepolisian yang menggunakan sepeda motor berhenti tepat di depan PM yang sedang mengatur lalu lintas.
Dan tiba-tiba memukul anggota TNI tersebut hingga helmnya terlepas.
Setelah PM membalas pukulan, akhirnya warga dan polisi perwira yang berada di lokasi kejadian melerai keduanya.
Rabu siang, Kabid Humas Polda Sumatera Selatan Kombes Supriyadi menyebut.
Pihaknya sudah menerima laporan dari Denpom 2 Sriwijaya tentang kasus pemukulan polisi terhadap anggota TNI.
Saat ini, tersangka pelaku pemukulan yakni anggota Satuan Bidokes Polda Sumatera Selatan sedang diperiksa.
Pihaknya juga memastikan anggota tersebut akan diproses sesuai dengan aturan hukum dan aturan internal Polri yang berlaku.
Pada prinsipnya kita membenarkan ya kejadian tersebut dan sekarang sedang diproses oleh Polda Sumsel ya.
Bagi anggota yang bersalah akan kita proses aturan yang berlaku.
Belum diketahui pasti motif pemukulan polisi terhadap anggota TNI tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.